Dasar si onta Arab tuh lihat. Kalau lihat perempuan aja tuh lihat.
Sifatnya lemah lembut, lemah lembut. Kayak tepung aja. Ih, sirik banget. Masuk yuk. Oh, masuk.
Ya? Puasa-puasa deh. Situ salah sendiri ngapa punya muka ketengan begitu sih?
Lu mah begitu ah.
Iya. Lo suara kayak begitu, lo pikir lo lagi ngawal jenazah?
Aja.
Tolong didengar dan diperhatikan.
Kepada seluruh warga Gang Dangdut.
Diperintahkan untuk tidak keluar rumah sekarang.
Dikarenakan sebentar lagi akan ada penagihan secara massal.
Penagihan secara massal.
Diperingatkan sekali lagi, jangan ke mana-mana.
Galak ya.
Mobil jenazah. Tolongin.

Belanda datang.
Aduh.
Kasih tempo nggak sini?
Itu kan dana buat gua ke sana.
Dana buat ke salon.
Setiap hari ke salon muka lo nggak ada perubahan. Emang.
Kasih tempo, Ji, tempo, Ji.
Lu tinggal jual sayuran aja. Ampun.
Lo pikir warga sini kambing semua?
Ada satu lagi, Bos. Bangun lo.
Gak malu lo sama satu pasukan lo.
Tinggal ngutang aja kerjaan lo.
Sekarang gue udah kagak lembek lagi.
Masih diutangin sama warga.
Gue gak mau tahu.
Duit lo masih cair kek.
Udah beku kek.
Udah benyek kek.
Pokoknya sekarang lo kudu bayar.
Eh, jangan dong.
Wah, kalau begini urusannya bisa ke polisi nih.
Nggak usah bawa-bawa polisi lo.
Satu-satunya hansip yang diseduh ya.
Gue belum gajian.
Belum gajian, belum gajian.
udah pade gajian belum lo
lo jangan banyak pentingan lo
Gue kasih waktu 2 menit lo ya.
Harus bayar utang-utang.
aduh aduh aduh
Lah gue makan apaan?
Duit kagak dapet, sayuran pada kagak ada.
Mesin kagak bunyi aja ndut-ndutan lo.
Lancip apaan sih lu dorong aja kayak begitu?
Udah siapin tenaga.
Lu kebangetan banget sih.
Eh, maruk, maruk, tau gak maruk?
Gue tagih gerendengan lo.
Eh, nah lu.
Udah banyak duit juga.
Masih ngeretin orang beginian.
Ngeretin emang di pekerjaan gue daripada lu utang sama rentenir lu.
Udak-udak lo.
Sampai suruh mak lo suruh utang sama gue.
Ji, lu lebih-lebih dari lintah darat lu.
Eh, emang lo.
Utang gua belum lunas sama lu.
Barang yang lu tangan pada bolong semua, Ji.
Siapa yang suruh lu utang sama gue?
Emang gue sengaja.
Jualan barang rusak.
Aduh, aduh, aduh.
Bukan Ramzi lu, rampok.
Lebih parah dari Tada.
Darat.
Lebih parah di itu tuh UGD Cipto.

datang ke kameranya
langsung kecil duit lo
Assalamualaikum.
Ramzi.
Mira.
Pak.
Pada bengong.
Bengong lo.
Ini urusan penting.
Balik lu semua ke batalion.
Katanya lo selalu mengabdi sama rakyat.
Gue kan bagian dari rakyat.
Masih lo meminta duit juga lo.
Kalau gue jadi konglomerat.
Yaudah, ah, lu hansip minta duit aja lo.
Iya, sayang. Ganteng banget. Emang dari orok. Dasar.
Bayar utang gue juga kagak apa-apa.
Silakan diminum, Mas Ramzi. Ya, kasih.
Nggak apa-apa. Saya lagi palang merah.
Palang merah yang suka ada di ambulan itu ya?
aduh aduh aduh

Kagak nyadar emang dari dulu udah kate.
Ah, lu ngomong kate-kate.
Yaudah, kita home aja.
Siapa yang kalah, yang di bawah.
Lu Momo, ngapain tadi ikut ke sini?
Lagi pakai rok. Ah, udah ayo.
Belum.
Waalaikum.
Maaf nih, rambut siapa panjang banget?
Itu tadi saya habis nyukur bulu ketek.
Mas Roni nggak apa-apa kan?
Gak apa-apa.
Tiba-tiba jadi enak aja denger bulu ketek.
Lu mah bulu.
mew yang baik baik
Lu gimana sih? Ah?
Muncul bener no?
Kepala ini kepala gua.

Bye.
wah ini dia
ah ini dia